Artis Sandra Dewi memenuhi panggilan Kejaksaan Agung untuk diperiksa terkait kasus korupsi komunitas Timah yang melibatkan suaminya Harvey Moeis.
Sandra Dewi tiba di Kejagung Kamis pagi sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Sandra Dewi mendatangi Kejagung untuk diperiksa sebagai saksi terkait kasus korupsi komoditas timah yang ikut menjerat suaminya, Harvey Moeis. Ya. Ya. Ya, ya, Ya.
Sebelumnya diperiksa, Sandra Dewi sempat menyapa awak media dan meminta didoakan. Dadah.
Pemanggilan Sandra Dewi oleh Kejagung hari ini untuk meneliti beberapa rekening Sandra Dewi yang telah diblokir Kejagung dalam kasus korupsi Timah.
Penelitian rekening Dewi Sandra ini dilakukan.
Apakah terkait dengan perkara korupsi timah yang menjerat suaminya Harvey Moeis?
Kita blokir tempo hari dalam rangka untuk memilah ya.
Mana yang diduga ada kaitannya dengan tindak pidana yang dilakukan, diduga dilakukan oleh saudara HM, dan mana yang tidak terkait.
Sehingga diharapkan kita tidak melakukan tindakan kesalahan dalam penyitaan.
Hanya sekedar untuk memilah dan memilih saja.
Itu mungkin urgensinya hanya sebatas itu. Ya.